Menteri Keuangan Sri Mulyani menilai turunnya daya saing Indonesia dalam laporan World Economic Forum WEF.
Merupakan pekerjaan rumah serius bagi bangsa Indonesia.
Kementerian Keuangan akan terus berkomitmen melakukan reformasi, salah satunya dari sektor perpajakan.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, laporan WEF memangkas daya saing Indonesia tahun ini.
Dari posisi 37 menjadi ke-4.
Pemangkasan ini terjadi setelah melihat adanya 16 permasalahan mendasar.
Seperti korupsi, inefisiensi birokrasi pemerintah, dan keterbatasan infrastruktur.
WEF menilai faktor lainnya seperti tarif pajak dan regulasi perbajakan.
Juga menjadi faktor turunnya daya saing Indonesia sebanyak 4 peringkat tahun ini.
Oleh sebab itu, Sri Mulyani menambahkan akan terus memperbaiki tingkat penerimaan dan pelayanan pajak.
Meskipun permasalahan itu jauh lebih di bawah dibandingkan masalah-masalah utama.
Seperti korupsi dan birokrasi.